Lembang memang menjadi surga bagi para pelancong karena memiliki banyak destinasi wisata.
Jadi di dalam ada deretan bangunan tematik yang bisa menjadi alternatif berwisata edukasi.
Nah, saya akan mengajak Anda untuk mengeksplor lebih dalam.
Alarm tanda kebakaran terjadi terdengar dari salah satu sudut.
Para pemadam kebakaran cilik pun beraksi memadamkan api.
Eits, tapi ini bukanlah kebakaran sungguhan.
Ini adalah salah satu wahana di kawasan wisata tematik Lembang.
Wisata ini pun menawarkan wisata edukasi profesi bagi pengunjung anak-anak seperti pemadam kebakaran, dokter dan perawat bayi, serta polisi.
Selain sebagai destinasi wisata edukasi, deretan bangunan minimalis aneka warna pun cocok untuk menjadi latar berfoto.
Nah, di tempat wisata tematik ini ada penyewaan baju bergaya Amerika.
Seperti apa? Saya mau coba.
Untuk menyewa satu set kostum lengkap dengan topi dan payung, pengunjung dikenai biaya sewa kostum sebesar Rp75.000.
Ini dia kostum ala Amerika yang sudah saya coba.
Berwarna pink dan bermotif bunga-bunga.
Ini dapat disewa selama 1 jam.
Akan menambah keseruan berjalan-jalan dan berfotoria Anda.
Kostum-kostum ini biasanya ramai diburu oleh pengunjung anak-anak.
Pengunjung dapat tampil cantik seperti wanita-wanita Amerika tempo dulu.
Kenapa sih mau berliburan ke Kota Mini, ke Lembang ini? Mau ngapain?
Mau jadi putri.
Buat di post di sosial media aja sih.
Kalau Ade buat apa nih?
Setelah puas.
Berjalan-jalan di wisata tematik.
Saya masih penasaran dengan destinasi wisata lainnya di kawasan Lembang.
Wisata alam rasanya cocok untuk jadi destinasi jalan-jalan selanjutnya.
Sejuk, asri, dan nyaman sangat terasa di kawasan Maribaya ini.
Sejauh mata memandang, pepohonan hijau menyejukkan pandangan.
Wisata ini pun menawarkan wisata foto ekstrim di atas ketinggian 10 sampai 15 meter.
Dengan latar hutan pinus.
Bagi Anda yang was-was dengan wisata foto ekstrim ini, tak usah khawatir.
Prosedur keamanan di lokasi ini terjamin karena semua wahana dicek terlebih dahulu sebelum digunakan.
Kali ini saya mencoba wahana zip bike, yakni menaiki sepeda di atas seutas tali dari ketinggian 15 meter.
Saya pun memberanikan diri untuk mencobanya. Padahal saya gemeteran.

Dari kejauhan, fotografer sudah siap mengambil gambar.
Nah, setelah menguji mental di atas wahana zip bike, saya lanjut mencoba wahana lainnya.
Nah, ini merupakan spot favorit yang ada di wisata alam Maribaya.
Namanya adalah value swing atau ayunan yang berada di atas ketinggian 10 meter.
Dan percayalah, sekarang saya sedang deg-degan.
Saya pun mencoba untuk berfoto di wahana ekstrim yang lain, yakni Skyplane.
Jadi, saya akan seolah-olah dapat mengoperasikan pesawat capung.
Selain wisata jalan-jalan, kawasan Lembang juga dikenal dengan wisata kuliner khas Sundanya.
Saya pun mencoba salah satu kuliner andalan, yakni menu ikan nila.
Ikan nila bakar disajikan bersama nasi putih panas, tahu goreng, lalapan, dan tak ketinggalan sambal terasinya.
Nyam, selamat makan.
nah makan ini sangat sedap
Nila bakar kremes ini menjadi penutup jalan-jalan saya di Lembang kali ini.
Sampai jumpa di jalan-jalan selanjutnya.
Rizka Rizlia, Kabupaten Bandung Barat.